Indonesia, negara kepulauan dengan ragam budaya, suku, dan bahasa.
Didukung dengan kekayaan sumber daya alam yang ada, menjadikan Indonesia juga kaya akan potensi sumber daya ekonomi kreatif.
Sebagai bank sentral, Bank Indonesia menjalankan berbagai program pengembangan UMKM dalam rangka mendukung pencapaian tugas BI.
Salah satunya adalah program yang berbasis UMKM unggulan untuk penciptaan aktivitas ekonomi baru.
Yang mendukung penyerapan tenaga kerja khususnya wanita.
Dan pertumbuhan ekonomi daerah.
Implementasi BI dalam pengembangan UMKM dilakukan melalui peningkatan kapasitas ekonomi dan pembiayaan UMKM.
Dalam rangka peningkatan kapasitas ekonomi UMKM itu, program yang dilakukan Bank Indonesia di kantor pusat maupun di seluruh kantor perwakilan daerah.
Adalah melalui pembangunan klaster, baik dalam rangka pengendalian inflasi maupun dalam rangka UMKM unggulan.
Untuk mendukung tumbuhnya pusat-pusat ekonomi baru di daerah.
Dalam implementasinya, permasalahan yang kerap ditemui adalah kualitas dan produktivitas UMKM yang belum optimal dan pemasaran yang masih terbatas.
Bank Indonesia berkolaborasi dengan berbagai pihak memberikan pelatihan, pendampingan, dan edukasi.
Serta fasilitas dalam rangka meningkatkan kualitas dan produktivitas UMKM.
Serta perluasan akses pemasaran dan pembiayaan UMKM.
Yang dilaksanakan oleh seluruh kantor perwakilan Bank Indonesia.
Salah satu pengembangan UMKM unggulan yang dilakukan BI di daerah adalah pengembangan produk batik Jambi.
Makna dan filosofi yang tergambar di batik Jambi sarat akan sejarah asal-muasal batik tersebut.
Pelestarian batik Jambi.
Merupakan wujud kepedulian BI terhadap warisan Nusantara.
Mahakarya goresan batik Jambi juga menyimpan nilai ekonomi yang bermanfaat bagi banyak orang.
Bank Indonesia membantu akses pemasaran kain batik Jambi melalui fasilitas pameran.
Serta peningkatan kualitas produk dan kemasan sehingga meningkatkan daya jual produk.
Di mana kita terbantu dalam hal penyempurnaan proses, kualitas, kita sempurnakan.
Semua terus dibantu promosi pemasaran ke mana-mana lah.
Pokoknya jadi sekarang udah masyarakat luas, bukan saja hanya di Jambi.
Tetapi luar daerah Indonesia ataupun luar sudah banyak tertarik dengan kekhasan yang kita punya.
Lain batik, lain pula pengembangan produk unggulan tenun Donggala yang ada di Palu, Sulawesi Tengah.
Tenun Donggala sempat mengalami penurunan peminat, padahal kualitas yang dimiliki sangatlah baik.
dengan khas warna-warna terang.
Melihat potensi yang dimiliki tenun Donggala, Bank Indonesia terdorong untuk membantu pengembangannya.
Sebagai aktivitas ekonomi baru berbasis sumber daya lokal antara lain melalui perluasan jaringan pemasaran.
Alhamdulillah kita bersyukur semua, kita punya permohonan itu untuk mengembangkan kain tenun ikat Donggala.
Diterima oleh Bank Indonesia.
Pengrajin sudah diganti yang baru, terus papan reklame, terus kami diikutkan pameran untuk memperkenalkan lebih luas lagi tenun ikat sarung Donggala.
Akses pasar merupakan salah satu komponen penting dari keberlangsungan usaha dan meningkatnya UMKM.
BI hadir mendukung perluasan akses pasar terhadap binaan BI.
Salah satu kegiatan yang dilakukan adalah pameran karya kreatif Indonesia.
Yang untuk kali ini mempersembahkan ragam kain tradisional.
Dan kerajinan premium dari berbagai pelosok negeri.
Mahakarya anak bangsa seperti batik Jambi dan tenun Donggala diperkenalkan.
Dengan adanya KKI ini, kita mengharapkan ini menjadi showcase dari UMKM-UMKM unggulan yang telah dibina Bank Indonesia.
Sehingga dapat membuka akses pemasaran untuk jangka pendek maupun jangka panjang.
Sehingga pada akhirnya dapat meningkatkan kapasitas UMKM dan menyumbang pada perekonomian daerah dan nasional.
Kain Indonesia telah menginspirasi para desainer nasional maupun dunia.
Untuk menciptakan karya dan kriya bernilai tinggi yang dicintai oleh masyarakat luas.
Kita patut berbangga akan keindahan lembaran kain tradisional yang dihasilkan oleh tangan-tangan kreatif UMKM.
Indonesia. Bank Indonesia.
Mendukung penciptaan aktivitas ekonomi baru di daerah melalui pengembangan UMKM unggulan.
Agar lebih berkontribusi pada perekonomian nasional.
Bank Indonesia di setiap makna Indonesia.